Eh, udah habisin rotinya. Udah tenang aja, masih banyak tuh di warung.
Ya. Bapak tahu kalian lagi lapar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada Pak Ustadz Musa.
Tenang, tenang, bos. Assalamualaikum. Gawat, Ustaz. Assalamualaikum. Gawat, gawat.
Bukan, Pak Ustadz, itu loh Haikal sama Dodot kabur lagi. Iya, Pak Ustadz.
Astagfirullahalazim. Haikal sama Dodot kabur lagi. Iya, Ustaz. Mereka mau ke mana? Nah, kita itu
Bertiga itu nggak tahu kalau si Haikal sama Dodot itu ke mana, ya kan? Ya kan? Haikal sama Dodot.
Adek, kalau syuting sinetron itu nggak mungkin tayang hari ini. Baru tayang besok atau lusa. Oh, gitu ya,
Ibu tahu dari mana? Iya. Kan suami ibu juga kerjanya di sinetron. Udah. Pak, ini udah berapa nih?
Pak? 10.000. 10.000. Oh iya udah. Iya, Iya, sama-sama. Makasih ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, Pak, kita pulang aja, Pak. Ntar dulu, ke mana sih buru-buru amat? Hah? Tenang.
Nanti bapak yang ngomong Pak Ustadz, ya. Tenang aja, tenang. Nih bapak udah siapin teh, roti, rezeki.
Nggak boleh tolak. Ya udah. Nggak boleh tolak rezeki. Ya.
Aduh, dikunci lagi.
Capek lama-lama sama Pak Srikiti nih.
Banjir, banjir, banjir. Wah, Pasrikiti kelelep, kelelep. Wah, wah, ngap-ngapan kayak ikan mas koki.
Susah ngambil napas, tenggelam, tenggelam, tenggelam. Pasrikiti mencoba untuk bernapas gaya.
Batu, kayak batu, yap. Ya, kayak kodok, kayak kodok, kayak kodok, loncat, loncat, loncat, loncat, loncat, loncat. Kayak bujar.
Mati. Pasrikiti tidurnya kayak orang mati.
Banjir di mana sih? Mau tahu banjir di mana? Iya.
Lagian Pak Ustadz ya, saya lagi tidur enak-enak pakai di bangunan.
Kalau Pak Srikiti tidur di bangunan, nggak di sini, itu dekat semen. Pacul.
Terusnya juga molen, cat, Pakuan. Pas split, ayakan pasir.
Ada, sama besi 10. Gergaji.
Kajian. Pensil kuli. Bata. Udah. Ini Ustadz mau bangun ya?
Lagian Pak Srikiti kenapa jadi ngomongin bahan material?
Pak Srikiti, saya mau kasih tahu sebagai.
Sedikit zaman now, jangan dibiasain tidur lagi jaga. Nanti kalau ada maling masuk gimana?
Sebetulnya mas saya kagak tidur, cuman mata saya kagak melek.
nanti kalau ada maling masuk gimana
Oh, yang maling mah Doraemon ya?
Balik balik bambu ya Allah.
Ustadz jadi bahagia amat ya.
Marah. Ini lagi marah banget ini.
Udah. Sekarang Pak Srikiti buka ini pintu pagarnya, buka, buka, buka.
Oh, jangan. Emang apa?
Nanti Pak Srikiti tidur sambil jalan.
Takutnya kalau pasti kita ikut, ntar nih gerbang ada yang gondol.
Lah kok Doraemon lagi?
Ada-ada aja Ustadz.
Kagak mau ditemenin pisan.
Gue tidur lagi apa kagak ya?
Duduk lagi aja dulu dah.
Cakep tuh sinetronnya.
Eh, udah habisin rotinya.
udah tenang aja masih banyak tuh di warung
Bapak tahu kalian lagi lapar.
Ada Pak Ustadz Musa.
Tenang, tenang, Pak Ustadz.
Mereka ada di sini, emang saya yang suruh.
Sekali kali nggak apa apa juga kalau.
Tapi jangan kemaleman kali ya.
Enggak lah Pak Ustadz.
Mereka ini mungkin lelah.
Jadi suruh istirahat dulu dah.
Yaudah, gini deh.
Kalau gitu Haikal, Dodot.
Sekarang kalian harus segera kembali ke pondok.
Kalian harus segera tidur.
Untuk bangun tadarus.
Sholat subuh, bersih bersih.
Sarapan dan lain sebagainya.
Bukan sama Ustadz, sama papanya Lilis.
Mereka ini anak-anak yang baik, Pak Ustadz.
Saya senang sama mereka.
Memang jadi begini bapaknya Lilis.
Di Pondok Pesantren Kunanta itu.
Santriwan dan santriwati memang baik-baik.
Ya samalah seperti Ustadz Mulia Dasantun.
Seperti saya Ustadz Musa ini.
Itu dia.
Itu bekas Haikal.
Bikin yang baru ya.
Eh, nggak usah, nggak usah.
Makasih bapaknya Lilis.
Saya tadi niatnya bukan mau minum.
Mau basahin gigi aja.
gigi saya udah kering kayak kerupuk palembang
Ada yang aduin kita.
Ada yang macam-macam.
Bener juga sih, Dot.
Udahlah, udah ketahuan pasti.
Sobri ulahnya.
Kamu jangan suuzon kayak gitu.
Nggak boleh fitnah.
Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.
Betul tidak?
Terus siapa dong, Dot?
Kalau nggak Indra Lukman.
Kaleng bekas tuh.
Kaleng kas sama kayunya.
Aku yang ini.
Aku aja biar kenceng.
Tiga.
Kebakaran!
Sobri.
Kebakaran!
Palingan dia bercanda gitu, acting pura.
Boy, bangun, Boy.
Ah, ini kali ini kayaknya nggak acting dong.
Dot, cari pertolongan.
Ada di situ sih malam-malam.
Matahari, merah muda matahari kayaknya bahasa Inggris nih. Merah muda itu bahasa Inggrisnya pink.
Matahari itu bahasa Inggrisnya sun.
Sobri pingsan. Sobri. Aduh. Kok bisa Sobri pingsan? Jadi gini ceritanya, Pak Ustadz. Tadi si Sobri bangun lari, itu nabrak pintu. Waduh, babe nih. Aduh.
Ada apa sih kok berisik amat? Ini ngapain nih? Hah?
Iya. Hah, pingsan aja pakai ribut-ribut amat.
Jangan ke mana-mana. Di sini.